Kepada cnnindonesia.com ditemui pada Selasa,
Wakil Ketua Majelis Syuro DPP PKS Sohibul Iman menyebut.
Tiga dari lima nama bakal calon wakil presiden untuk Anies Baswedan.
Tiga nama di antaranya Ketum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono,
Mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan.
Dan Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Adapun Sohibul enggan membocorkan dua nama lainnya yang masuk bursa cawapres.
Pendamping Anies Baswedan.
Sohibul menyatakan tiga nama tersebut sudah diusulkan ke koalisi pengusung Anies.
Namun penentuan cawapres nantinya akan dipilih dan ditunjuk langsung oleh Anies Baswedan.
Sebelumnya, saat menghadiri milad PKS pada Sabtu,
Anies Baswedan menyatakan.
Salah satu kriteria untuk menjadi cawapres adalah harus memiliki efek kejut.
Terkait dengan penominasian.
Masih berjalan, bisa laki-laki, bisa perempuan.
Jadi itu semua masih dalam proses.
Dan kita insya Allah ingin agar yang nanti diumumkan itu memiliki efek kejut bagi semuanya.
Anies menyebut saat ini proses penyaringan nama cawapres masih berlangsung.
Dan akan diumumkan pada saat yang tepat.
Presiden PKS Ahmad Syaikhu mengaku.
Meskipun PKS akan tetap menyodorkan kader potensial.
Dirinya tidak akan memaksakan kadernya sebagai bakal cawapres ke Anies Baswedan.
Keputusan akhir tetap di tangan Anies Baswedan.
Hal ini sesuai dengan tujuan bersama untuk meraih kemenangan pada Pilpres 2024 mendatang.